Mengadili, menyatakan terdakwa Yumi Yola Yulkifli.
Telah terbukti secara sah dan meyakinkan.
Bersalah melakukan tindak pidana korupsi secara bersama-sama.
Sebagaimana dalam dakwaan ke-1 pertama dan dakwaan kedua pertama.
Menjatuhkan pidana oleh karenanya terhadap terdakwa Yumi Yola Zulkifli.
Dengan pidana penjara selama 6 tahun dan pidana denda sebesar 500 juta rupiah.
Dengan ketentuan apabila pidana denda tersebut tidak dibayar.
Maka diganti dengan kurungan selama 3 bulan.
Menetapkan masa penahanan yang telah dijalani oleh terdakwa.
Dikurangkan seluruhnya dari pidana yang dijatuhkan.
Menjatuhkan pidana tambahan terhadap terdakwa Yumi Yola Yulkifli.
Berupa pencabutan hak untuk dipilih dalam jabatan publik.
Selama 5 tahun sejak terdakwa selesai menjalani pidana pokoknya.
Menyatakan barang bukti.
1 sampai.
Dengan 17 dirampas untuk.
Disetorkan ke kas negara dan bukti setorannya terlampir dalam berkas perkara.
Barang bukti terkait suap APBD.
Satu, barang bukti nomor 1 dikembalikan kepada Supriyono.
Barang bukti nomor 2 sampai dengan 136 dikembalikan kepada penyidik untuk dipergunakan dalam penyidikan perkara lain. Ya, ya. Ya, kami ulangi ya. Menyatakan barang bukti, menyatakan.
Terdakwa tetap dalam tahanan.
Barang bukti 1 sama 17 dirampas untuk disetor ke kas negara dan bukti setorannya terlampir dalam berkas perkara.
Barang bukti nomor 1 dikembalikan Supriyono.
Barang bukti nomor 2.
Sampai dengan 103 dikembalikan kepada penyidik untuk dipergunakan dalam perkara lain.
Barang bukti nomor 137 sampai dengan 140 dirampas untuk disetor ke kas negara.
Dan bukti store dipergunakan dalam penyidikan perkara lainnya.
Barang bukti 141 sampai dengan 170 dikembalikan kepada penyidik untuk dipergunakan dalam penyidikan perkara lain.
Barang bukti yang disita di persidangan.
Barang bukti nomor 171 dirampas untuk disetor ke kas negara dan bukti seterusnya terlampir dalam berkas perkara.
Menetapkan agar terdakwa membayar biaya perkara sebesar Rp10.000.
Demikian diputus dalam rapat permusyawaratan Majelis Hakim Pengadilan Tindak Pidana Korupsi pada Pengadilan Negeri Jakarta Pusat pada hari Senin tanggal.
Desember 2018. Oleh kami, Dr. Yanto Sarjana Hukum Magister Hukum sebagai Ketua Majelis.
Prengki Tambuwun, Sarjana Hukum, Magister Hukum.
Saifuddin Yuri, Sarjana Hukum, Magister Hukum.
Dr. Anwar, Sarjana Hukum.
Siti Sansiwi, Sarjana Hukum, masing-masing sebagai anggota.
Putusan tersebut diucapkan dalam persidangan terbuka untuk umum pada hari Kamis, tanggal 6 Desember 2018 oleh Ketua Majelis tersebut.
Hakim anggota dibantu oleh Roma Sila N SHMH sebagai panitera pengganti.
Dengan dihadiri oleh penuntut umum pada Komisi Pemberantasan Korupsi dan terdakwa didampingi oleh penasihat hukumnya.
Jadi demikian tadi putusan telah dibaca.